Joko Widodo dan Prabowo Subianto adalah dua calon presiden yang dua kali menjadi rival dalam pergelaran pemilu presiden.
yakni pemilu dua ribu empat belas dan juga dua ribu sembilan belas
Banyak pihak menyebut pemilu 2019 sebagai ajang tanding ulang atau rematch antara Jokowi dan juga Prabowo.
Berikut ini perbandingan perolehan suara antara Jokowi dan Prabowo pada pemilu 2014 dan pemilu 2019.
Pada tahun 2014, Jokowi yang berpasangan dengan Jusuf Kalla unggul di 23 provinsi.
Seperti di Sumatera Utara, Jambi, Bengkulu, Lampung, Bangka Belitung, Kepulauan Riau, DKI Jakarta, Jawa Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur, Bali.
Selanjutnya di Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Sulawesi Utara, Sulawesi Tengah, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Sulawesi Barat.
Kemudian Jokowi juga unggul di Maluku, Papua, dan Papua Barat.
Sementara itu, pasangan Prabowo yang berpasangan dengan Hatta Raja.
Menguasai 10 provinsi yaitu Aceh, Sumatera Barat, Riau, Sumatera Selatan, Jawa Barat, Banten, Nusa Tenggara Barat.
Suara Prabowo juga unggul di Kalimantan Selatan, Gorontalo, dan Maluku Utara.
Sedangkan kalau kita lihat dari hasil Pilpres 2019, Jokowi yang berpasangan dengan Ma'ruf Amin unggul di 21 provinsi.
Yang terdiri atas Gorontalo, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Barat, Bangka Belitung, Bali, Sulawesi Barat, Yogyakarta, Kalimantan Timur,
Dan juga Provinsi Lampung.
Selanjutnya pasangan nomor urut 01 itu menang di Sulawesi Utara, Sulawesi Tengah, dan kemudian Jokowi Maruf juga unggul di Jawa Timur, NTT, Jawa Tengah.
Kepulauan Riau, Papua Barat, DKI Jakarta, Sumatera Utara, Maluku, dan Papua.
Sementara itu 13 provinsi lainnya dikuasai pasangan nomor urut 02 Prabowo Subianto Sandiaga Uno, yaitu di Bengkulu, Maluku Utara, Kalimantan Selatan, Jambi, Sumatera Barat,
Sulawesi Tenggara, Banten, Sumatera Selatan, dan juga Aceh.
Prabowo Sandi juga unggul di Nusa Tenggara Barat, Jawa Barat, Sulawesi Selatan, dan juga Provinsi Riau.
Jika dibandingkan dengan data Pilpres 2014, ada beberapa provinsi yang beralih dukungan dari Jokowi ke Prabowo pada Pilpres 2019.
Yaitu Provinsi Sulawesi Selatan, Jambi, Bengkulu, dan Sulawesi Tenggara.
Sedangkan daerah Prabowo yang beralih suara Jokowi hanya Provinsi Gorontalo.